Artinya saudara melihat saudara Ferdy Sambo masuk ke dalam rumah?
Saya tidak memperhatikan karena saya mungkin sedang fokus dengan.
Ya, tapi saudara tahu kalau Ferdi Sambo masuk ke dalam rumah?
Tidak tahu, Yang Mulia.
Oh, tidak tahu. Oke.
Kemudian setelah saudara Ferdy Sambo masuk di dalam rumah,
Siapa yang memanggil saudara untuk ke dalam bersama korban?
Om Kuat waktu itu dari dalam keluar yang mulia, di garasi itu.
Ada pintu garasi dalam.
Di situ menyampaikan kalau Om Ricky sama Om Joshua dipanggil Bapak.
Om Ricky dan Om Joshua dipanggil Bapak.
Om Riki, Om Joshua dipanggil Bapak.
Selanjutnya masuk ke dalam, posisi yang maju duluan siapa?
Saya panggil Yosua karena Yosua ada di depan taman, Yang Mulia. Hmm.
Ada di taman samping depan rumah, saya hampiri.
Nggak mungkin teriak-teriak juga, Yang Mulia. Ya.
Saya sampaikan kalau Bro dipanggil Bapak gitu.
Terus saya berjalan, Joshua juga berjalan.
Di CCTV juga terlihat yang mulia. Ya.
Setelah itu saya tidak terlalu mengertikan.
Joshua masuk, seingat saya Joshua paling depan, yang mulia.
Ingat saudara Joshua paling depan.
Karena saya sempat berhenti dulu di depan mobil itu, Yang Mulia.
Waktu masuk, saya terakhir masuk itu yang mulia.
Saya kan jalan dari dapur itu.
Udah belok ke kanan yang mulia.
Posisi Joshua sudah ada di depan antara Bapak dengan Richard.
Seingat saya seperti itu yang mulia.
Saya tidak terlalu mendengar ada apa-apa.
Terus yang saya dengar waktu itu.
Saya sambil jalan, Yang Mulia.
Bapak mengucapkan jongkok gitu.
Ke arah Joshua.
Dan Richard mencabut senjata dari.
Mengarahkan senjata terus.
Seingat saya Joshua mundur, tidak mau jongkok.
Mundur gitu terus.
Ada apa nih?
Kan, ada apa, Pak? Ada apa, Pak?
Ada apa ini?
Terus ditembak sama Richard, Yang Mulia.
Saudara mendengar perintah yang disampaikan kepada
Ferdy Sambo kepada Richard.
Yang saya dengar hanya jongkok, Yang Mulia.
Enggak, pada saat itu dia mengatakan.
Saya tidak mendengar.
Kemarin Majelis Hakim bersama Jaksa Penuntut Umum.
Serta penasihat hukum terdakwa meninjau pada lokasi ke sana.
Kita melihat lokasi di tempat kejadian perkara tersebut.
Pada saat saudara mendengar kalimat tadi.
Mengatakan saudara mendengar bahwa kalimat jongkok.

Saudara korban berada di mana?
Di depan antara Bapak dengan Richard, Yang Mulia.
Sudah di depan hadap ke arah dapur.
Ya, di daerah situ yang mulia.
Di daerah situ, di depan pintu gudang.
Masih lebih ke sini lagi yang mulia.
Masih ke sini lagi di tengah-tengah antara gudang dan kamar Putri Candrawathi.
Ada tangga itu, Yang Mulia.
Mungkin di sekitar situ.
Mungkin di sekitar situ.
mungkin di sekitar situ
Terus saudara berada di mana?
Saya lagi jalan dari dapur ke arah tengah itu, Yang Mulia.
Dapur ke arah meja makan.
Itu kan nggak terlalu jauh.
Iya, Yang Mulia.
Karena ruangan kami perhatikan di sana kan terlalu kecil. Betul.
Tidak sebesar ruang sidang ini, benar kan?
Betul, Yang Mulia.
Artinya kan saudara mendengar dong.
Atau melihat kalau memang saudara mengatakan.
Saudara dari dapur menuju meja makan itu.
Saudara mendengar dong, kan saudara satu ruangan.
Dan ruangan itu tidak terlalu besar.
Saya sampaikan yang mulia, yang saya dengar Bapak bilang jongkok.
Jongkok Itu saja.
Tapi saudara tidak mendengar waktu bilang hajar cat, hajar.
Tidak mendengar juga, Yang Mulia.
Tidak melihat juga?
Tidak, Yang Mulia.
Waktu itu jongkok, jongkok gitu terus. Melihat.
Kan Joshua mundur, Yang Mulia.
Mundur gitu terus.
Tembak sama Richard, yang mulia.
Tembak sama Richard.
Berapa kali Richard menembak?
Lebih dari 3 kali sih yang mulia.
Lebih dari 3 kali.
Pada saat Richard menembak, saudara melihat?
Saya melihat, yang mulia.
Jarak saudara dengan Richard berapa jauh?
Saya di belakang Richard di sebelah.
Saudara di belakang Richard, di sebelah?
Meja kompor, yang mulia.
Ya kan berarti di belakangnya Richard kan?
Betul, di belakangnya Richard dan di belakangnya Ferdy Sambo.
Betul, Bapak di sebelah kiri.
Iya kan, betul kan?
Saudara bersama Kuat kan?
Ada Om Kuat.
Samping saudara ada Kuat Ma'ruf.
Betul, Yang Mulia.
Majelis kemarin menghitung pada saat di sana ruangan itu nggak terlalu besar.
Betul, Yang Mulia.
Dan di keterangan pada beberapa saksi ahli kemarin mengatakan bahwa saudara tidak melihat Ferdy Sambo menembak.
Tidak, Yang Mulia.
Tidak melihat, yang mulia.
Saudara tidak melihat.
Betul, Yang Mulia.
Tapi saudara melihat saudara Ferdy Sambo menembak ke atas.
Betul, Yang Mulia.
Iya, Yang Mulia.
Pada saat saudara melihat saudara Ferdy Sambo menembak ke atas, ke langit-langit, ke plafon.
Dia menggunakan senjata apa?
Dari posisi saya berdiri, saya tidak tahu menggunakan senjata apa dan saya juga tidak terlalu paham dengan senjata yang mulia, jenis-jenisnya yang mulia.
Saudara tidak terlalu paham.
Betul, Yang Mulia.
Senjata yang saudara bawa apa?
Saya menggunakan Glock, yang mulia.
Saudara menggunakan Glock.
Setelah menembak Ferdy Sambo, apa yang dilakukan?
Menembak-menembak itu, menembak dinding sana, terus ada jongkok juga, ada yang menembak ke dinding sebelah kanan saya, Yang Mulia. Ya.
Terus setelah itu beliau keluar, Yang Mulia, ke arah garasi, keluar melalui pintu dapur.
Terus senjata yang digunakan untuk nembak dikemanakan?
Tidak memperhatikan yang mulia.
Tidak memperhatikan saya, yang mulia.
Tidak memperhatikan. Padahal jaraknya deket loh.
Dari posisi saya berdiri kan, saya berdirinya terakhir setelah saya dari pintu dapur itu yang mulia.
Karena pada saat penembakan terjadi saya mendengar suaranya Romer yang mulia.
Romer. Betul, Yang Mulia.
Jadi saya ada sempat berbalik ke arah dapur dan melihat ke arah garasi, Yang Mulia, mencari Romer.
Karena saya dengar suaranya Romer.
Tapi karena tidak ada, saya melihat ke dalam lagi dan saya berdiri di perbatasan antara ruang tengah dengan dapur itu, Yang Mulia.
Sebelumnya saudara sering pernah melihat atau sering melihat orang ditembak?
Tidak pernah, Yang Mulia.
Pada saat saudara melihat saudara Richard menembak korban.
Tentunya saudara terkejut atau syok dong?
Iya, Yang Mulia.
Tapi saudara masih sempat mendengar suaranya Romer dan mencari menoleh untuk melihat Romer.
Karena saya mendengar itu refleks saya, yang mulia.
Refleks saya karena mendengar terus saya teringat Romer juga ada di depan yang mulia, terus saya cari yang mulia suara itu.
Luar biasa dong, artinya kan lebih bagus, lebih.
Lebih menarik mencari suaranya Romer ketimbang melihat orang ditembak.
Maksudnya, Yang Mulia?
Kan saudara terkejut, saudara kan Syok melihat Richard menembak korban. Iya, Yang Mulia.
Tapi saudara masih sempat memalingkan muka untuk melihat suaranya Romer, untuk mencari suaranya Romer.
Iya, Yang Mulia.
Artinya kan lebih menarik suaranya Romer.
Bukan lebih menarik, Yang Mulia.
Tapi karena waktu itu ya saya refleks mencari suaranya Romer.
Lah iya, makanya kan artinya suara Romer, apakah suara Romer lebih menarik sampai perhatian saudara terpecah dari melihat penembakan itu? Kalau
Apakah suaranya Romer lebih menarik perhatian saudara sampai saudara memalingkan muka itu?
Itu refleks dari saya, Yang Mulia.
Itu hanya refleks saudara saja.
Apakah Romel pada saat itu masuk ikut membawa senjata atau ikut mau menembak?
Waktu saya kan penembakan itu kan der gitu, terus saya mendengar, saya ke dapur gitu yang mulia, melihat tidak ada Romer yang mulia.
Romernya sudah tidak terlihat di carport depan, karena terakhir saya ingatnya Romer kan ada di situ.
Jadi saya pikir Romer bang bang bang itu dari situ, Yang Mulia.
Saudara Kuat Ma'ruf di mana? Kan saudara menoleh ke belakang, berarti melihat Kuat Ma'ruf dong, masih di samping saudara?
Waktu saya ke belakang itu yang mulia, seingat saya Om Kuat masih di samping saya.
Masih di samping saudara Om Kuat.
Saudara Ferdy Sambo keluar.
Iya, Yang Mulia, keluar.
Korban sudah tertelungkup dengan bersimbah darah.
Yang dari posisi saya kelihatan hanya kakinya yang mulia.
Ya, makanya kan sudah bersimbah darah, saudara tahu kalau korban sudah tumbang.
Sudah jatuh, Yang Mulia.
Setelah dia masuk, setelah dia keluar, apa yang dilakukan oleh terdakwa Ferdy Sambo?
Setelah keluar yang masuk seingat saya kan Romer yang mulia.
Romer terus melintasi saya. Terus tidak lama Pak Ferdy Sambo juga masuk.
Ketika Bapak melintasi saya langsung bergeser ke dapur itu yang mulia.
Di situ ada tumpukan beras, saya berada di situ.
Tidak lama Bapak keluar menggandeng Ibu, Yang Mulia.
Sempat saudara terdakwa Ferdy Sambo menyampaikan sesuatu di ruangan itu?
Tidak, tidak ada menyampaikan sesuatu yang mulia.
Bahwa kalian semua tidak bisa menjaga ibu di Magelang.
Saya tidak mendengar itu, yang mulia.
Saudara tidak mendengar dan saudara melihat yang tidak, yang saudara tahu bahwa saudara Ferdy Sambo keluar bersama Putri Candrawathi.
setelah keluar balik lagi
Setelah keluar balik lagi.
Terus tidak lama keluar bersama ibu, yang mulia.
Pada saat-saat itu saudara tahu kalau saudara Putri Candrawathi itu berada di dalam kamar?
Pada saat itu saya tidak tahu posisinya Ibu Putri di mana, Yang Mulia.
Tapi saudara melihat bahwa di kamar itu terlihat saudara pada saat penembakan itu?
Pada saat penembakan saya tidak memperhatikan, yang mulia.
Terus setelah penembakan, setelah terdakwa Ferdy Sambo memapah Putri Chandrawati, kemudian?
Kemudian keluar dari pintu dapur itu ke arah garasi, kemudian ke carport, saya juga mengikuti di belakangnya yang mulia.
Terus saya dipanggil oleh Pak Ferdy Sambo, diperintah untuk mengantarkan ibu ke rumah Saguling.
Kenapa saudara ikut?
Apa keluar mengikuti.
Ferdy Sambo dan Putri Candrawati.
Karena Bapak keluar, Yang Mulia.
Iya, Yang Mulia.
Bukan karena saudara mengikuti perintah dan itu skenario itu sudah terlaksana.
Tidak ada skenario itu, Yang Mulia.
Tidak ada skenario itu yang mulia.
Tidak ada skenario itu, tetapi saudara sudah tahu tadi di awal bahwa akan terjadi penembakan.
Saya tidak tahu akan terjadi penembakan di Duren Tiga, Yang Mulia.
bagaimana cara menurut anda
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu